Jelang Asian Games 2018, Indonesia kini memiliki sejumlah fasilitas olahraga yang berstandar internasional.
Yang berdiri megah di kawasan Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Namun di sisi lain untuk dapat menggunakan fasilitas tersebut,
Pihak GBK harus menaikkan harga sewa demi menutupi biaya perawatan.
Akan menjadi tuan rumah Asian Games 2018 Agustus mendatang.
Fasilitas olahraga yang ada di kawasan GBK kini telah memenuhi standar internasional.
Namun imbasnya, uang sewa untuk menggunakan fasilitas olahraga di GBK kini menjadi lebih mahal.
Hal ini sempat dikeluhkan oleh pengurus besar Persatuan Atletik seluruh Indonesia.
Tapi saya belum tahu nih kejurnas jadi apa enggak.
Karena kalau kita adakan kejurnas di sini.
Untuk 6 hari.
Masyarakat yang selama ini menggunakan fasilitas olahraga di kawasan GBK pun
Juga merasakan imbas dari kenaikan harga sewa ini.
Besaran kenaikannya dapat mencapai 2 kali lipat.
Salah satu contohnya adalah sewa di lapangan sepak bola ABC ini.
Untuk pemakaian 2 jam, sewa termurah di lapangan ABC adalah 1,5 juta rupiah.
Sedangkan untuk yang termahal ada di angka 3,8 juta rupiah.
Semua tergantung dari jam Anda menyewa.
Reaksi terhadap kenaikan harga sewa ini pun beragam.
Kalau saya lihat dari harga segini, kalau bisa memungkinkan bisa turun lagi sedikit.
Saya pikir masih bisa visible lah dari yang ada sekarang ya.
Saya lihat sih emang harganya lumayan kompetitif ya.
Saya juga udah bandingin kan ini di GBK, ada di Simpruk, ada di Aldiron.
Dan cuman emang yang saya lihat sampai sekarang lapangan yang paling bagus untuk di sekitar Jakarta itu di sini.
Ini untuk latihan.
Dengan biaya perawatan yang tinggi, kenaikan harga sewa memang tidak terhindarkan.
Namun, harga yang ditetapkan sekarang diklaim Pusat Pengelola Kawasan GBK atau PPK GBK.
Tetap lebih murah bila dibandingkan dengan lapangan yang memiliki fasilitas setara.
Mahal, murah sebetulnya memang relatif dibanding kualitas produknya kan gitu ya.
Sehingga harga kita itu kalau kita bandingkan dengan
Apa yang ada di luar ya, untuk publik ya, untuk fasilitas yang sama.
Itu kira-kira pada kisaran 70%.
Jadi 30% lebih murah lah kira-kira. Ya.
Statusnya sebagai badan layanan umum yang tidak mengedepankan keuntungan.
Membuat atlet pelatnas Indonesia dapat berlatih menggunakan fasilitas GBK.
Tanpa dikenakan biaya sepeser pun.
Proses subsidi silang antara kepentingan komersial dengan kemajuan olahraga nasional.
Juga terus berusaha dilakukan.
Kalau yang komersial tentu dia menggunakan commercial base ya perhitungannya.
Tetapi yang cabang-cabang olahraga yang belum bisa komersial, ya.
Itu bahkan kita bisa memberikan celah sampai nol.
Apa yang dihadapi oleh PPK GBK memang dilematis.
Biaya perawatan yang tinggi dan sumber pemasukan yang tidak seimbang.
Adalah masalah yang harus dihadapi dan dicari jalan keluarnya.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.